Dalam sebuah diskusi virtual akhir pekan lalu,
Menteri Kesehatan Budi Gunadisadikin menyatakan,
Virus corona sebenarnya tidak semematikan virus lain.
Yang sempat menjadi wabah di dunia.
Seperti MERS dan Ebola.
Namun virus corona menular sangat cepat.
Sehingga harus segera ditemukan orang-orang yang positif.
Agar tidak menulari yang lain.
Menurut Budi, kondisi COVID-19 saat ini.
Sebenarnya sudah tidak terlalu fatal.
Selama bisa dipastikan orang yang positif.
Segera diisolasi dan tidak menularkan kepada orang lain.
SARS-CoV-2 ini hanya hidup sekitar 14 hari dan tidak semematikan.
sekitar delapan puluh persen kasus positif corona di indonesia
Sampai hari kelima. Ya, 5 ke 10 pun masih menular.
Jadi kalau kita bisa mengidentifikasi orang siapa yang terkena, karena tujuannya.
Tadi mengurangi laju penularan, ya kita harus cepat identifikasi dan isolasi.
Studi empiris menunjukkan 80% yang kena.
lebih rendah dari tbc atau penyakit penyakit lain
Sih sekarang udah ordernya 1 persenan, ya, lebih rendah.
Namun, epidemiolog Dewi Nur Aisah pada akhir tahun lalu sempat menyebut
Anggapan nanti bisa sembuh sendiri.
Bisa membuat angka kematian meningkat.
Karena penanganan pasien COVID-19 menjadi terlambat.
Ketika seseorang terlambat ditangani,
Penyembuhan menjadi lebih sulit.
Sebaliknya, apabila seseorang mendapat penanganan medis.
Ketika kondisinya belum parah.
Penyembuhan akan lebih mudah.
Kebanyakan kita temui pasien-pasien di rumah sakit ini.
Ketika kondisinya sudah memburuk.
Baru datang ke rumah sakit.
Nah, ketika datang ke rumah sakit.
Apalagi rumah sakitnya penuh.
Atau banyak yang datang ke sana.
Ya pasti kan agak sulit nih untuk
Mana yang lebih dahulu untuk diprioritaskan?
Saat ini, pemerintah terus berupaya.
Menurunkan laju penularan COVID-19.
Salah satunya dengan memasifkan strategi 3T.
Yaitu testing, tracing, dan treatment.
Irwin Hiroshima Sayuki, CNN Indonesia.